Bagi sebagian orang, uang kuno tak lebih dari uang kertas biasa yang sudah tidak memiliki nilai lagi.
Tapi bagi kolektor barang antik, uang kuno bisa menjadi koleksi dan memiliki nilai jual tinggi.
Seperti uang kertas kuno seri wayang keluaran tahun 30-an yang harganya bisa mencapai 1 miliar rupiah.
Mengkoleksi uang kuno menjadi hobi sebagian orang.
Selain keunikannya, Nusantara juga ternyata menceritakan sejarah bangsa.
Meski nilai nominalnya 1 hingga 2 rupiah, namun harga uang kuno bisa mencapai miliaran rupiah.
Seperti uang kertas seri wayang orang keluaran tahun 1930-an ini.
Uang yang digunakan pada masa penjajahan Belanda ini merupakan uang paling favorit dan paling diburu oleh kolektor.
Desainnya yang indah.
Nominalnya yang lengkap dan tingkat kesulitan memperolehnya menyebabkan seri ini mahal.
Seri wayang terdiri dari 8 pecahan dan 14 variasi.
Pecahan kecil 5, 10, dan 25 gulden masing-masing memiliki tiga variasi tanda tangan.
Sedangkan pecahan besar hanya satu variasi.
Tak hanya itu, uang ini juga menggunakan tiga bahasa, yakni Belanda, Jawa, dan Cina.
jika semua seri wayang ini berbeda maka uang ini juga bisa digunakan di beberapa bahasa
Seri uang wayang ini dikumpulkan, harganya bisa mencapai miliaran rupiah tergantung kondisinya.
Saya koleksi sejak 25 tahun yang lalu.
Kenapa tertarik dengan uang-uang kuno ini, Pak?
Ya karena menceritakan sejarah bangsa Indonesia.
Jadi hebatnya uang kita ini menceritakan sejarah perjuangan bangsa Indonesia.
Termasuk ada uang Orida itu yang dikenal juga sebagai uang revolusi.

Selain uang kuno seri wayang, uang kuno.
Gambar Presiden Soekarno juga paling banyak diburu.
Ini ada ciri khasnya sendiri sih bagi saya.
Dari segi keunikannya, kelangkaannya juga.
Jika Anda tertarik, uang kuno Nusantara ini bisa Anda saksikan pada pameran Surabaya Heritage Festival di Surabaya Plaza, Surabaya, Jawa Timur.
Lukman Rosak, Surabaya.